Memasuki hari terakhir perpanjangan kedua pencarian korban dan material pesawat Sriwijaya RSJ 180.
Badan SAR Nasional menyerahkan temuan para penyelam dari TNI Angkatan Laut kepada Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Tiga kantong berisi serpihan kecil pesawat Sriwijaya RSJ 182 PKCLC diserahkan oleh TNI Angkatan Laut kepada Badan SAR Nasional.
Di Dermaga JICT Tanjung Priok, Jakarta Utara, Kamis pagi.
Temuan ini selanjutnya akan diserahkan kepada KNKT untuk diinvestigasi lebih lanjut.
Direktur Operasi Basarnas Brigjen Rasman menyatakan pada hari terakhir perpanjangan kedua operasi SAR,
Penyelaman akan tetap dilakukan untuk menemukan jenazah dan memori cockpit voice recorder yang hingga saat ini belum ditemukan.
Hingga hari ke-13, lebih dari 300 kantong jenazah dan puluhan komponen pesawat telah ditemukan. Kini telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.